Allah pasti akan membantu aku.
Kamu boleh nggak menerima.
Tapi aku akan ada di samping kamu.
Dan menghadapi semua ini bersama-sama.
Yang Tuhan berikan.
Dan harus aku terima dalam hidup aku.
Saya dengan anak kamu.
Ini benar-benar bapak yang tidak bermoral.
Papa, Om, ada apaan sih ini sebenarnya?
Oh, ini rupanya.
Perempuan tidak bermoral ini.
Dia ingin untuk menjadi menantu saya.
Bisa jelasin ini semua ini.
Kamu yang
Tanggung jawab masalah ini.
Sudah merusak nama baik anak saya.
Pak, Pak.
Ada apa ini? Ada apa?
Satpam! Satpam, sini! Sini! Angkat, angkat, bantu saya.
bawa ke rumah sakit
lepas pak helang ya
Ma, aku tuh bener-bener nggak tahu, Ma.
Kenapa aku bisa di hotel tuh sama Winona.
Apalagi kita bisa masuk koran tuh aku nggak tahu.
Mendingan kamu diem.
Ya Allah, cobaan apa lagi yang menimpa Neng Nona?
Iya, ada apa tanya?
Oh iya, aku segera ke sana sekarang.
Pak, kita ke rumah sakit persahabatan dulu, Pak.
Itu Papa kan?
Nona, kamu mau bilang papa ini matre, papa ini pembohong, terserah.
Yang penting adalah Papa tetap sayang sama kamu.
Tapi coba tolong kamu pikirkan sedikit perasaan Papa.
Begitu Papa melihat foto kamu dengan Jody besar itu di koran.
Seluruh Indonesia akan melihatnya.
Apa tuh yang kamu pikirkan coba?
Ya, tapi ini semua bukan salah Jody, Pa.
Ini bukan salah siapa-siapa.
Nona, Papa tuh nggak mikirkan lagi masalah tentang harga diri Papa lagi.
Papa cuma mikirin kamu, kamu tuh masih muda.
Dan Papa nggak habis pikir kenapa keluarga Jody selalu memanfaatkan kamu.
Siapa pun yang melakukannya benar-benar genius.
Jody karena kita berdua pasti tidak mau sama-sama malu.
Nona, aku akan temukan orang yang memfitnah kamu itu.
Kalian berdua jangan berani ke mana-mana ya.
Saya akan buat perhitungan dengan kalian berdua setelah saya menengok suami saya.
Lihat aja, Nara.
Kamu adalah orang pertama yang akan saya pecat setelah saya menggantikan Papa sebagai direktur.
Kita berdoa sama-sama buat.
Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami.
Ya Allah yang menguasai langit dan bumi.
Ya Allah, yang menggenggam setiap jiwa dalam tubuh kami.
Kami mohon padamu, ya Allah.
Ampuni semua dosa dan kesalahan kami, ya Allah.
Ampuni dosa-dosa orang yang kami cintai, ya Allah.
Ya Allah, ya Tuhan kami.
Kami mohon sembuhkanlah penyakit Om Herlambang ya Allah.
Angkat penyakitnya ya Allah.
Sehingga beliau bisa melakukan aktivitas seperti sedia kala.
Ya Allah, kami pasrahkan segala urusan dalam hidup ini hanya di tangan-Mu.
Ya Allah, hanya kepadamu kami memohon.
Hanya kepadamu kami meminta.
Rabbana.
Atina fid dunya.
Hasanah wa fil akhirati.
Hasanah wa qina.
Adzabannar.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Aku tahu kamu pasti.
Ada rasa bersalah.
Semua masalah dalam hidup.
Pasti ada hikmahnya.
Dan di balik kesulitan,
Pasti Allah memberikan satu pencerahan.
Dan ada sebuah keindahan di balik itu.
Kita pasrahkan kepada Allah.
Mudah-mudahan Allah memberikan jalan keluar yang terbaik.
Karena ini bukan semata-mata salah kamu.
Dan ikhlas. Sabar.
Kamu tenang aja.
Aku sekarang bukan nona yang manja.
Dan yang sering lari dari masalah.
Sekarang aku nona yang udah dewasa.
Dan aku bakal hadepin semua masalahku.
Dan aku yakin kok.
Allah pasti akan membantu aku.
Kamu boleh nggak menerima.
Tapi aku akan ada di samping kamu.
Dan menghadapi semua ini bersama-sama.
Yang Tuhan berikan.
Dan harus aku terima dalam hidup aku.
Mau.